Pakar Hukum Tata Negara Zainal Arifin Muhtar menilai
Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja tidak akan berhasil.
Memberantas korupsi di Indonesia yang berwujud sistemik.
Arifin menyampaikan hal ini dalam webinar yang diselenggarakan.
PP Muhammadiyah bertajuk Korupsi di Indonesia dan Solusinya pada Jumat malam.
Pakar hukum tata negara ini lebih jauh menjelaskan.
Konsolidasi yang dilakukan oligarki yang menopang rezim Orde Baru.
Berhasil membajak agenda reformasi.
Menurutnya salah satu agenda tersebut adalah pemberantasan korupsi dan nepotisme.
Yang tumbuh subur selama rezim Orde Baru.
Hingga kini belum ada mekanisme pengawasan yang efektif.
Baik di daerah ataupun pusat.
Selalu mengeritik Undang-Undang Cipta Kerja, karena menurut saya Undang-Undang Cipta Kerja dan beberapa konteks sentralisasi yang dilakukan itu kayak membalik lagi arus. Dulu terpusat di pusat, setannya dilempar ke daerah, setannya pindah ke daerah, sekarang ujuk-ujuk ditarik ke pusat lagi.
Siapa yang bilang setannya tidak akan pindah lagi?
Kenapa? Karena problem kita itu adalah soal
Mekanisme akuntabilitas di daerah.
Mekanisme akuntabilitas, transparansi, dan lain-lain sebagainya.